Yang juga sudah dipanggil oleh Presiden Joko Widodo.
Yakni Jenderal Purnawirawan Luhut Binsar Panjaitan.
Untuk petrochemical.
Dan seterusnya sehingga import migas kita bisa kita kurangin.
Yang sekarang jumlahnya masih sangat besar.
Tapi tadi saya lapor Presiden.
B20 itu per September sudah lebih 20% kita mengurangi impor energi.
Dan kalau kita setia terhadap program itu dengan B30.
Dan seterusnya dalam 2-3 tahun ke depan.
Saya kira kita akan mengurangi sangat signifikan impor energi dari luar.
Kemudian beliau minta supaya masalah tadi seperti saya bilang.
Refinery, petrochemical itu harus jadi dalam beberapa tahun ke depan ini.
Jadi diminta saya langsung untuk juga membantu penanganan itu.
Kemudian mengkoordinasikan nanti semua di jabatan saya yang diberikan ini.
Yang dari Menko Maritim.
Ditambah dengan investasi.
Dan kemudian nanti beberapa lain di bawahnya.
Nomenklatur baru ya Pak berarti Pak? Ya.
Itu tadi.
Jadi Menko Maritim dan Investasi.
Saya belum tahu, biar Presiden yang umumkan besok.
Ya, biar besok Presiden yang umumkan.
Saya hanya memberitahu apa sebatas yang saya tadi di brief oleh Presiden.
Tadi kira-kira.
20 menit. Opung, namanya Kementerian Kemaritiman dan
Dihubungi tadi jam 6.30 kali ya, jam.
Pak, tugasnya kan akan sangat meluas nih. Apakah juga nanti ada apa namanya target-target yang Ya.
Presiden sudah set up target.
Dan sudah pernah di brief ke
Saya.
Dan memang hubungan dengan United Emirates.
Arab.

Beberapa perusahaan-perusahaan atau tokoh-tokoh yang memiliki fund besar.
Itu akan kita dorong dengan cepat.
Sehingga dengan demikian Indonesia masuk pada era baru.
Termasuk tadi hilirisasi.
Presiden juga memerintahkan seperti nikel ore itu.
Jangan sampai melebihi.
beli dari imping kota yang ada
Sampai Januari tahun depan.
Jadi sekarang kelihatan ekspornya itu meningkat.
Dan itu harus segera kita cegah.
Karena bisa merusak juga lingkungan.
Dan merusak juga market.
Dan kepada yang lain nanti secara bertahap.
Hilirisasi itu akan kita lakukan untuk kita masuk dalam supply chain.
Dan juga global supply chain.
Jadi Indonesia struktur ekonominya tidak bertumpu kepada ekspor raw material lagi saja.
Tapi kita juga sudah sampai kepada supply chain.
Seperti nickel ore yang stainless steel, carbon steel, dan seterusnya itu.
Akan memberikan nilai tambah pajak lapangan kerja.
Dan juga ujung-ujungnya nanti industri-industri akan bisa berkembang.
Karena negara ini negara kaya.
Jadi selama ini kurang memberikan perhatian.
Untuk mengolah bahan-bahan dasar, bahan-bahan baku ini menjadi sesuatu yang hebat.
Jadi sudah ada model yaitu Morowali dan Weda Bay.
Yang sudah bisa melipatkan ekspor kita dari sana stainless steel.
Dan tahun depan angkanya itu saya pikir akan bisa sampai 12.
Miliar dolar ekspor dari sana.
Pak Luhut, ada info dari Pak Jokowi nama kabinet ke depannya nanti apa, Pak?
Saya belum, biar beliau yang umumkan.
Tanya presiden kalau itu.
Ya, tadi Presiden minta supaya inefisiensi-inefisiensi.
Di Pertamina, di berbagai lembaga-lembaga yang ada itu betul-betul dilihat.
Saya diminta membantu untuk melihat itu juga.
Jadi kita harus mangkas keinginan-keinginan yang tidak benar.
Sehingga pidato beliau kemarin dikaitkan kepada sampai pada mencopot.
Siapa saja yang melakukan tidak benar.
Dan saya akan melakukan tugas itu dengan sebaik-baiknya.
Pak Airlangga bilang keberhasilan di Morowali akan direplicate di tempat lain.
Itu perintah Presiden.
Jadi sekarang ini ada dua sudah, Morowali dengan Weda Bay.
Yang ketiga, kita tawarkan juga ke Amerika untuk melihat hydropower Kayan.
Dengan industrial estate yang besarnya bisa sampai mungkin ke 50.000 hektar.
Itu integrated industry yang terbesar mungkin nanti.
Dan ya insya Allah itu bisa kita selesaikan dalam 5 tahun.
Dan itu saya kira akan membuat Indonesia betul-betul merubah.
Dan itu keinginan Presiden dan kita sekarang kerja keras untuk itu.
Kalimantan Utara, Pak.
Ya, Kalimantan.